Hanya karena senggolan di kawasan tempat wisata.
Dua wanita terlibat perkelahian di depan anak mereka di Garut.
Seorang di antaranya terluka di bagian wajah.
Dan harus mendapatkan perawatan di ruang kesehatan.
Insiden memalukan terjadi di salah satu tempat.
Pemandian air panas Cipanas, Garut, Minggu siang.
Dua pengunjung perempuan terlibat adu jotos hanya karena hal sepele.
Sebelumnya, mereka saling senggol di kamar mandi hingga berujung perkelahian.
Untuk melerai perkelahian,
Anggota keamanan terpaksa masuk kamar mandi saat kejadian.
Selain itu, dua keluarga yang terlibat perkelahian.
Juga terpaksa diamankan anggota TNI.
Seorang wanita yang terlibat perkelahian terluka di bagian wajah.
Sehingga harus mendapatkan perawatan di ruang kesehatan.
Deden Rahadian, Garut.